Untuk mengetahui perkembangan dari proses pemakzulan Presiden Amerika Serikat Donald Trump, kami sudah terhubung dengan jurnalis VOA Nova Purwadi di Washington DC.
Selamat pagi waktu Indonesia, Nova. Parlemen sudah memutuskan untuk memakzulkan Presiden Donald Trump. Namun proses belum dilanjutkan karena pasal pemakzulan belum diserahkan ke Senat.
Apakah ada indikasi sidang Senat akan diselenggarakan dalam waktu dekat?
Nah, itu satu yang mengejutkan Maggie dan pemirsa CNN Indonesia. Tidak banyak yang akhir-akhir ini mengejutkan terkait dengan pemakzulan ini.
Orang sudah banyak menduga bahwa akan lolos dengan suara mayoritas di DPR. Dan mereka juga menduga bahwa di Senat peluang dari bisa disahkannya pemberhentian presiden juga tipis karena Partai Republik menguasai Senat dengan 53 kursi Senat yang diduduki oleh Senator.
Partai Republik. Tapi ternyata yang mengejutkan adalah bahwa pada saat pidato dan jumpa pers resminya pada hari Kamis kemarin, Nancy Pelosi akhirnya menyatakan tidak akan menyerahkan Articles of Impeachment atau pasal-pasal pemakzulan ini langsung kepada Senat.
Sehingga jadwal yang tadinya sudah diperkirakan, yakni sekitar awal Januari, ternyata mungkin tidak akan bisa berlangsung pada awal Januari atau mulai awal Januari.
Nah, apa yang terjadi dan mengapa ini dilakukan? Nancy Pelosi ingin agar pengadilan di Senat berlangsung jujur dan adil dan transparan dan juga menghadirkan sejumlah saksi seperti permintaan Ketua Minoritas Senat, yakni Chuck Schumer, yang meminta dihadirkannya sejumlah saksi termasuk pejabat dan juga mantan pejabat yang bisa memberikan kesaksian soal apa yang terjadi dalam yang dituduhkan kepada Presiden Trump, tekanan terhadap Presiden Ukraina untuk menyelidiki lawan politiknya Joe Biden. Seperti dilaporkan dalam laporan Anda tadi, Mitch McConnell, Ketua Mayoritas Senat, telah mengindikasikan bahwa ia akan mengkoordinasikan segala langkahnya dengan Presiden Trump dan ia sudah mengambil keputusan.
Hakim dan juri dalam sidang pemakzulan. Karena itu ini tampaknya merupakan upaya Nancy Pelosi untuk menekan Senat agar setidaknya mendengarkan sejumlah input yang dimasukkan, yang diberikan oleh Partai Demokrat, termasuk di antaranya soal saksi-saksi baru dan tidak sekedar membacakan laporan yang telah disusun oleh DPR, Maggie.
Ya, Nova, bagaimana masyarakat Amerika sendiri merespons kebuntuan yang terjadi di jajaran Senat dan juga Parlemen?
Ya, apa yang terjadi di parlemen ini menjadi cerminan dari apa yang terjadi di masyarakat sendiri.
Karena banyak warga Amerika merasa mengapa ini pemakzulan ini perlu dilakukan, dan banyak yang merasa bahwa wah, kalau itu Partai Demokrat ini memang dari awal sudah tidak terima begitu dengan Donald Trump terpilih menjadi presiden.
Dan telah karena kata-kata pemakzulan impeachment sudah diungkapkan jauh-jauh sebelumnya.
Ada juga seorang anggota.
Kongres dari negara bagian Michigan.
Seorang salah satu dari muslimah pertama yang menjadi anggota Kongres, Rashida Tlaib.
Memunculkan kontroversi pada Januari lalu saat ia menyatakan tujuannya adalah untuk memakzulkan Presiden Trump dengan menggunakan kata-kata sedikit lebih kasar begitu.
Sehingga wacana pemakzulan ini menurut mereka yang mendukung Presiden Trump memang sudah ada sejak awal.
Sehingga yang terjadi saat ini adalah Partai Demokrat mencari cari kesalahan.
Untuk kemudian dijadikan alasan untuk memakzulkan Presiden Trump.
Tapi tentunya di antara masa Partai Demokrat, mereka merasa bahwa tekanan terhadap Ukraina ini memang sesuatu yang melanggar hukum.
Memang masuk pelanggaran berat yang menjadi alasan bagi Kongres untuk bertindak dan memakzulkan seorang presiden.
Ada juga masa independen yang tentunya masih terpecah juga antara yang mendukung pemakzulan dan pemberhentian atau yang menolak.
Tapi menariknya menurut analis di sini.
Bahwa dukungannya kurang lebih 50-50.
Separuh warga Amerika Serikat mendukung pemakzulan dan atau pemberhentian.
Dan separuh lebih lainnya menolak pemakzulan apalagi pemberhentian.
Ini merupakan angka yang cukup menarik.
karena terakhir kali terjadi proses pemaksulan terhadap bill clinton tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan hingga seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Dan saat itu Presiden Bill Clinton sedang mengalami masa jabatan kedua.
Sehingga tidak harus mempertahankan Gedung Putih. Boleh nanya warga Indonesia.
Sehingga tidak harus mempertahankan Gedung Putih dalam pilpres.
Seperti halnya Presiden Trump nanti harus mempertahankan Gedung Putih dalam Pilpres.
Dan apakah bisa Presiden Trump mempertahankan Gedung Putih dalam Pilpres?
Bila angka dukungan baginya begitu turun.
Dan sekitar separuh warga Amerika meminta ia dimakzulkan, begitu Maggie.
Ya, menarik sekali opini publik dari warga negara Amerika Serikat sendiri.
Dan bagaimana dengan warga negara Indonesia yang memang sudah berada di Amerika?
Bagaimana mereka menanggapi impeachment Donald Trump ini?
Nah, ini menarik karena biasanya orang menyebutnya sebagai dikotomi gitu ya.
Semua imigran menolak Donald Trump.
Semua warga Amerika asli kelahiran Amerika atau terlahir di Amerika mendukung Donald Trump.
Tapi kenyataannya tidak demikian.
Karena ada diaspora Indonesia yang warga negara Amerika Serikat mendukung Donald Trump juga.
Dengan berbagai alasan.
Termasuk di antaranya kebijakan ekonomi.
Dan juga kebijakan kebijakan lain.
Kebijakan luar negeri dan sebagainya.
Ada juga yang menolak Donald Trump.
Dan mereka ini juga aktif di Partai Demokrat dengan berbagai agenda yang memang lebih mengarah pada kesejahteraan imigran dan lain-lainnya.
Sehingga rakyat Indonesia pun, diaspora Indonesia di sini pun juga masih terpecah antara yang mendukung dan yang menolak pemakzulan.
Bulan ini, Maggie.
Terima kasih Nova Purwadi dari VOA dan juga Washington DC.
Impeachment Donald Trump ini terus bergulir dan kita juga akan menunggu laporan Anda selanjutnya.